Petugas kepolisian Resor Kota Tangerang terus mendalami kasus pembunuhan disertai mutilasi di kawasan Cikupa.
Selain menangkap seorang lagi warga, polisi meminta bantuan tim identifikasi dan forensik untuk memeriksa potongan tubuh korban.
Sejak terkuaknya kasus pembunuhan disertai mutilasi seorang ibu hamil di sebuah rumah kontrakan di Desa Telagasari, Cikupa.
Polisi terus memeriksa saksi kunci.
Saksi ini adalah seorang lelaki yang diduga turut membantu membuang potongan tubuh korban.
Jumat siang, polisi pun menangkap seorang warga di sekitar rumah kontrakan korban.
Bernama Asep ini diduga mengetahui perkara pembunuhan yang dilakukan Minggu malam lalu.